Kita pilih aku menjadi ketua RT, Pak.
Iya udah benar.
Iya, enak kalau Kang Akum jadi ketua RT.
Iya, pilih akum aja.
Akum tuh orangnya pinter, tahu semuanya.
Silahkan duduk atuh.
Bapak sengaja menikah untuk menyakiti anak Bapak sendiri.
Kamu menikah untuk menyakiti bapak kamu sendiri.
Bapak melarang Sobri untuk masuk ke dalam masa lalu Bapak.
Bapak bilang gak ada hubungannya sama Sobri.
Tapi kenyataannya.
Bapak malah membawa Sobri masuk ke dalam masa lalu Bapak.
Apa salah Sobri, Pak?
Apa salah Dede?
Sobri bisa aja kawin lari, Pak.
Sobri nggak mau ninggalin Bapak.
Bapak melakukan hal yang paling Bapak nggak suka.
Menikahi Maeros untuk menyakiti anak Bapak sendiri.
Teh si Idan telepon.
Dia menanyakan transferan Neneng.
Apa sudah dikirim ke rekening Bapak?
Nanti saya tanyakan ke Bapak.
Kalau nanti Idan telepon lagi.
Besok Bapak akan ke ATM.
Ngecek apakah transferan Neneng sudah masuk atau belum.
Ngurus anak-anak seusia Ronaldo.
Kita jadi muda lagi.
Saya teh jadi inget.
Ngurus anak anak lagi kecil.
Bapak mau berangkat.
Nah, main lagi.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wala antum abiduna ma a'bud.
Lakum dinukum waliyadin.
Sok, Pak, silakan, silakan duduk.
Ya, silakan, silakan, Pak.
Duduk sana ya.
Tinggal minum ya.
Ini ada minuman.
Banyak minum ya.
Minum yang puas ya.
Bapak, tenang saja. Jangan resah, jangan gelisah juga ya. Karena saya sudah pesan makanan pizza.
Ah sayang, jangan main di kamar.
Aduh, bantalnya dibawa keluar.
Ya udah biar deh daripada nangis.
Cassandra main apa?
Main apa itu?
Mau minum susu ya?
Nih, nih, nenek kasih.
Yuk, sini, sini.
Ini nggak basi.
Oh, sini. Siap.
Nggak boleh, nggak boleh.
Itu susu siapa?
Yuk, sini, sini.
Bapaknya ke mana sih lama sekali ini?
Hahaha, kena.
Ngantuk mau bobo.
kamu juga nantuk ya
Diam.
Ntar juga pada datang.
Bapak nggak ikut milih ketua RT?
Jangan lupa kunci pintunya.
Bapak mau tidur.
Sobri berangkat ya, Pak.
Nggak mandi seharian.
Sengaja nyiksa diri.
Biar emak tambah sakit hati dan merasa bersalah.
Kenapa Emak mau nikah sama Pak Ustadz?
Padahal emak teh bilang.
Kalau emak teh benci sama dia.
Dia.
Kenapa emak tega?
Ngerusak kebahagiaan Dede.
Ini sengaja emak lakukan.
Demi kebahagiaan kamu.
Bagja sedang menunggu cinta kamu.